Buka puasa dengan yang manis memang perlu, tetapi berbuka dengan hidangan laut yang kaya protein juga perlu.
Salah satunya adalah lobster.
Namun lobster di sini diolah dengan berbagai sayuran dan buah-buahan.
Dan spesialnya lagi, ada olahan kurma yang membuat penikmatnya dijamin ketagihan.
Seperti apa kombinasi lobster dan kurma ini? Berikut liputannya.
Lobster sudah lama dikenal sebagai menu yang tidak hanya lezat tetapi juga sehat.
Dengan kandungan omega 3 yang tinggi dan juga rendah kalori, membuat hewan laut ini cocok dinikmati sebagai menu berbuka puasa.
Saat bulan puasa inilah salah satu chef di sebuah restoran di Surabaya mencoba mengkreasikan lobster dengan sayur, buah, dan juga saus kurma.
Rasanya tentu saja tidak hanya sekedar lezat, tetapi juga mengundang selera dan menyehatkan.
Cara membuatnya pun cukup mudah.
Dua ekor lobster muda atau baby lobster yang masih segar, kemudian ditambah bayam, stroberi, kurma, madu, bumbu bawang putih, minyak zaitun, merica, dan cabai kering. Iya, kacang walnut.
Mula-mula, ambil baby lobster yang masih segar, kemudian dimasukkan ke dalam minyak panas.
Dibolak-balik hingga kulit lobster ini berubah kemerahan dan kemudian angkat serta tiriskan.
Langkah selanjutnya adalah menyiapkan bumbu salad.
Potong buah kurma dan stroberi menjadi irisan tipis-tipis dan kemudian masukkan ke dalam mangkuk bersama sayur bayam.
Campur dengan minyak zaitun dan juga madu lalu diaduk hingga merata.
Setelah selesai, barulah lobster yang sudah digoreng tadi dipotong jadi dua bagian.
Jangan lupa buang kotorannya agar daging tidak terasa pahit.
Untuk memunculkan sensasi pedas dan gurih, maka taburkanlah merica, bawang putih goreng dan serbuk cabai merah di atas daging lobster ini.
Rasanya jangan tanya, lezat.
Jadi semua itu memberikan kita kesegaran, jadi berasa jadi cita rasa laut, kemudian ada tropicalnya di sana.
Jadi ada asam, ada manis juga.
Betul, ada asam manisnya. Jadi cocok untuk orang buka puasa kalau itu.
Menu ini sengaja dibuat untuk memanjakan lidah para pecinta kuliner seafood atau hidangan laut.
Juga sangat cocok disajikan untuk berbuka puasa karena ada rasa asam, manis, dan juga sedikit rasa pedas di sana.
Kerasa banget kalau lobsternya tuh live, jadi fresh, empuk gitu.
Terus bumbunya itu light, tapi kerasa rempah-rempahnya.
Untuk ukuran hidangan lobster, maka menu ini tidaklah terlalu mahal, hanya Rp275.000 per porsi.
Apalagi lobster tidak hanya menyajikan rasa yang lezat, tetapi juga sehat.
Cocok pula sebagai menu alternatif selain menu daging atau sapi pada saat berbuka puasa.
Lukman Rozak, Surabaya.